Meski pandemi belum dinyatakan berakhir.
Geliat perekonomian terus menunjukkan perbaikan.
UMKM dan perusahaan rintisan atau startup.
Disebut-sebut sebagai tulang punggung pemulihan ekonomi nasional.
Data dari startupranking.com menempatkan Indonesia.
Sebagai negara kelima dengan perusahaan rintisan terbanyak di dunia.
Posisi ini mengalahkan Jerman, Prancis, Spanyol, dan Brazil.
Tapi di sisi lain tidak sedikit perusahaan rintisan yang tidak bisa survive.
Nah, lalu seperti apa kiat agar startup bisa bertahan?
Bahkan menjadi bisnis yang sustainable.
Dan benarkah sosok pemimpin itu sangat vital dalam mengembangkan perusahaan rintisan?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Sempat dihantam pandemi, kondisi perekonomian Indonesia kini berangsur membaik.
Berdasarkan produk domestik bruto atau PDB,
Perekonomian Indonesia tahun 2022 mencapai lebih dari 19 ribu triliun rupiah.
Sementara PDB per kapita mencapai 71 juta rupiah.
Salah satu faktor yang mendongkrak pertumbuhan ekonomi adalah.
Sektor UMKM dan perusahaan rintisan atau startup.
Salah satu startup menggabungkan kecanggihan teknologi dengan potensi kelautan yang ada di Indonesia.
Menggandeng nelayan sebagai mitra kerja.
Perusahaan ini bertekad mengubah perspektif daerah pesisir sebagai kawasan kumuh.
Dan berusaha meningkatkan taraf kesejahteraan nelayan.
Teknologi memang diciptakan untuk memudahkan kehidupan manusia.
Tapi pendapatan yang meningkat karena difasilitasi teknologi.
Tidak cukup untuk bisa mengangkat kualitas hidup bila keuangan tidak diatur dengan baik.
Dibutuhkan seorang perencana keuangan untuk membantu mengalokasikan dana yang ada.
Agar pengeluaran tidak lebih besar dibanding pemasukan.
Sebuah perusahaan rintisan tidak hanya bisa bertahan dengan cara bakar uang dari investor.
Dalam konteks pemulihan ekonomi nasional.
Startup juga harus bisa meningkatkan kesejahteraan.
Sekaligus menjadi solusi permasalahan sosial yang ada.
Nah, saat ini saya sudah ditemani Utari Oktavianti.
Ini merupakan sebuah perusahaan rintisan atau startup.
Yang peduli pada kondisi nelayan di Indonesia.
Mbak Utari, apa kabar?
Nah, ini pendiri Aruna.
Ya, khusus memfokuskan diri pada para nelayan.
Mungkin bisa cerita sedikit, Utari, apa itu persisnya dan kenapa dan sudah berapa lama?
Ini kan sebenarnya startup berbasis teknologi kan ya.
Jadi Aruna ini kami adalah perusahaan yang fokusnya itu untuk masyarakat pesisir.
Khususnya kelompok-kelompok nelayan.
Jadi kami berdiri tahun 2016, sekarang sudah sekitar 7-8 tahun.
Fokus utamanya itu membantu kelompok nelayan itu bisa terhubung ke market. Nah,
Ini berperan sebagai enabler atau pendukungnya untuk mengintegrasikan antara kelompok nelayan dan kepada pembeli.
Jadi saat ini Aruna salah satu yang terbesar di Indonesia.
Kita punya 40.
Ini seluruh Indonesia ya?
Terbanyak ada di mana?
Terbanyak Indonesia Timur.
Jadi mulai dari Sulawesi, Maluku, Papua, Bali.
Nah, itu di situlah kelompok-kelompok nelayan.
Nah, ini bagaimana mulainya?
Apakah ini sesuatu yang memang keahlian Mbak Utari dari dulu atau apa sejarahnya sehingga
Fokusnya ini khusus untuk nelayan dan.
Jadi Aruna ini ada tiga orang pendiri, salah satunya saya.
Nah, kalau saya sendiri itu berasal dari daerah pesisir di Kampung Baru, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Jadi memang keluarga itu sudah latar belakangnya nelayan.
Sudah familiar.
Betul, sudah cukup familiar dan saya studi lanjut gitu di universitas itu tentang teknologi.
Nah, di situlah saya ketemu co-founder yang juga datang dari pesisir.
Jadi mungkin itu dulu sejarahnya kita kayak ngelihat kenapa susah banget untuk dapat ikan.
Dibandingkan dapat komoditas perikanan lainnya.
Ternyata waktu kita telusuri, rantai supply chain perikanan itu panjang banget.
Nah, dengan itulah kita melihat kayaknya teknologi akan berperan nih untuk menghubungkan data-data dari potensi perikanan ini kepada pasar.
Oke, nah ini waktu mulai 7 tahun yang lalu kan sekarang.
Ini bagaimana startupnya dan bagaimana cara mencari investornya lah.
Dan juga kan ini kan untuk menguraikan permasalahan yang ada saat ini.
Itu sudah bisa dilihat kira-kira di mana bottlenecknya dan sehingga ini menjadikan suatu peluang ya bagi perusahaan seperti Aruna.
Betul, betul. Jadi kalau kita melihat rantai supply chain perikanan itu panjang banget.
Jadi mulai dari nelayan itu mungkin menangkap ikan kakap tuh 35.000 harganya.
Nah, kalau kita jual ke pasar ekspor itu bisa 350 ribu.
10 kali lipat ya? Ya, 10 kali lipat.
Kenapa yang membuat gapnya itu? Apakah karena transportasi atau biaya?
Transportasi, rantai supply chain-nya panjang gitu.
Jadi memang dan itu karena nelayan itu kan kecil-kecil.
Jadi mereka itu tidak terorganisir gitu, susah untuk kumpulin satu nelayan, nelayan lainnya.
Nah, inilah memang pentingnya data dan teknologi itu bisa mengintegrasikan itu semua sehingga nanti harganya itu bisa lebih efektif.
Oke, waktu mulai dari mana? Ini kan waktu startup kan pasti mulai uji coba dulu ya, trial and error.
Betul. Kita dulu mulainya itu waktu kuliah sebetulnya.
Itu diadakan sama Istana Negara juga. Jadi kita ternyata terpilih.
Tahun berapa waktu itu?
Oh, jadi pas setelah hackathon itu langsung mendirikan.
Betul, kita dirikan PT karena waktu itu sudah ada permintaan dari beberapa restoran.
Cuma kita lihat ini kayaknya peluangnya ada, tapi masalah utamanya ada di nelayan.
Mereka nggak bisa pakai aplikasi untuk langsung jualan.
Jadi masih harus dibikinkan apa ya, pendekatan yang lebih mudah.
Ada pendekatan sosial, membangun komunitas, nah itu yang kita fokuskan di sana.
Jadi singkat cerita 2 tahun kami bootstrapping, jadi jalan dengan modal sendiri aja gitu.
Sampai akhirnya di 2017 saat permintaan sudah semakin besar, barulah kami mencari pendanaan waktu itu.
Iya, betul, betul. Ada.
Jadi seed fundingnya dari diri sendiri ya?
Iya, waktu itu dari lomba-lomba gitu. Kita ikut kompetisi-kompetisi seperti hackathon.
Terus juga minta pembayaran duluan dari pembeli gitu.
Jadi ada beberapa pembeli yang bersedia membayar lebih dulu lah.
Itu yang kami pakai untuk modalnya kita putarkan untuk bertransaksi dengan nelayan.
Oke, nah awal-awal pada tahun-tahun pertama itu sambil menumbuhkan, mengembangkan bisnisnya itu apa kira-kira yang kesulitan ataupun challenge?
Serta bagaimana untuk memastikan bahwa teknologi ini memang jalan sesuai dengan kebutuhan.
Betul, jadi memang di awal itu karena ini sesuatu yang baru, meyakinkan nelayan itu bukan sesuatu hal yang mudah gitu.
Bahkan pilot project pertamanya Aruna ini di kelompok nelayan paman saya sendiri.
Oke, di Balikpapan.
Betul, di Balikpapan. Meyakinkan keluarga sendiri aja nggak mudah karena waktu itu masyarakat lain berpikir.
Emang siapa yang mau pesan ikan secara online?
Gitu kan. Ini kita udah biasa dengan model seperti ini gitu. Jadi PR pertama memang meyakinkan calon potensial user.
Caranya bagaimana?
Nah, memang mau nggak mau harus ada buktinya dulu. Waktu itu sama nelayan sih simpelnya udah ada pemesanan, jadi udah bisa transaksi.
Di situ nelayan jadi percaya, oh mungkin ini benar-benar ada nih gitu peluangnya.
Baru konsistensi, jadi bukan cuma ada di awal, tapi gimana caranya saat musim sepi atau musim ramai, kita terus ada di situ.
Nah, itu yang akan membuat si klien ini jadi percaya gitu sama kita karena kita terus ada yang mendampingi mereka gitu.
Ya, dan mereka bisa mendapatkan keuntungan secara ekonomis juga dengan menggunakan aplikasi.
Kalau bisa cerita sedikit, ini platformnya seperti apa dan apa yang bisa didapatkan.
Jadi kalau di Aruna ini kami masih berfokusnya di B2B platform. Jadi memang perusahaan seperti retail, restoran, kemudian eksportir yang membutuhkan suplai ikan.
Itu kita mempunyai supply-nya dari berbagai wilayah di Indonesia.
Nah, dengan begitu nanti para pembeli bisa mengirimkan purchase order dulu.
Nanti dari purchase order itu kita sambungkan ke kelompok-kelompok nelayannya kita.
Kita lihat nih misalnya ada purchase order untuk tuna.
Nah, ini bulan April. Di April ini biasanya di timur itu nggak musim, tapi di barat musim.
Berarti kita bisa ambil dari kelompok nelayan di Papua, kemudian di Jawa gitu.
Jadi dari situ pembeli pun akan mendapatkan supply yang berkelanjutan karena tadi bisa datang dari berbagai wilayah.
Dan juga harus memastikan bahwa ketika diterimanya kan segar.
Nah, ini biasanya masalahnya dari situ.
Tapi customernya siapa? Pembeli yang paling banyak?
Jadi Oh, ekspor ya, justru, betul. Bukan pasar domestik.
Kita justru lebih besar di ekspor, baru setelah COVID kami bagi dengan pasar domestik juga gitu.
Kenapa itu lebih banyak
Karena memang di ekspor itu permintaan ikan lebih tinggi.
Sayangnya di Indonesia konsumsi ikan itu masih nomor 3 dibanding ayam dan daging.
wah sayang ya padahal itu proteinnya itu sangat tinggi
Padahal kita potensinya besar, justru di luar demand-nya untuk ikan-ikan dari Indonesia itu sangat diminati.
Jadi memang Aruna ini market terbesarnya sekarang US dan China.
Tapi ada beberapa negara seperti Jepang, Thailand, Vietnam itu juga ambil dari.
Nah, itu tapi dari awal memang membuka khusus untuk ekspor, tapi waktu pilot kan lokal kan?
Betul, waktu pilot awal masih di lokal sekitar kota Bandung waktu itu.
Tapi kemudian kita dapat pemesanan pertama dari Thailand waktu itu, terus yang kedua dari Jepang.
Dari situ kita lihat, oh ternyata memang lebih banyak permintaan untuk pasar ekspor.
Ini apa karena pemasarannya yang internasional atau aplikasinya yang memang diakses secara internasional atau dalam bahasa Inggris dan lain ini?
Soalnya ini kan harus supaya mengetahui keberadaan Aruna itu sendiri kan pasti ada usaha untuk memasarkan diri ya.
Betul betul. Waktu itu kami usaha pemasarannya itu digital.
Jadi memang kita gunakan bahasa pun nomor satu pasti bahasa Inggris.
Terus yang kedua juga akses digital marketingnya memang kita tembakan ke negara-negara yang konsumsi ikannya tinggi.
Nah, mungkin dari situ sih jadi pembelinya pun.
China dan Amerika Serikat.
Kalau saat ini kan sudah 7 tahun ya.
Sudah berapa ton kira-kira yang diekspor setiap bulan atau sudah berapa lah?
Kalau per tahun kemarin itu sekitar 42 ribu ton untuk ekspornya kita dari seluruh komoditas ya.
Jadi gabungan kita ada.
Ini sumbernya dari berapa jumlah nelayan?
Dari sekitar 39 ribuan nelayan itu.
Nah, itu kita dari berbagai jenis komoditas.
Jadi mulai dari tuna, lobster, kepiting, udang gitu. Jadi.
Ini menarik sekali ya.
Dan apalagi kalau kita melihat ini kan nelayan kan salah satu.
Kalau kita bicara nelayan, mereka biasanya dari segi kesejahteraannya dan dari segi inilah taraf hidupnya itu memang perlu untuk dibantu ya.
Dan ini kan suatu profesi yang sisanya kan musiman dan banyak tantangan ya.
Kita istirahat sebentar.
Tari, tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Dan saat ini PT Aruna ini merupakan sebenarnya sebuah startup.
Tapi kalau sekarang dari segi omset dan lain sebagainya, apakah definisi startup itu masih bisa berlaku?
Atau sudah bisa kita katakan ini jauh lebih besar?
Sudah ini unicorn.
Belum sih, kalau untuk saat ini Aruna memang lebih berfokusnya seperti perusahaan pada umumnya.
Tapi semangat startup untuk menggunakan teknologi, pendekatan data itu yang kami pakai.
Jadi teknologi, data, dan sekarang investornya sudah dari mana saja?
Kebanyakan dari Indonesia.
Jadi venture capital yang ada di Indonesia itu salah satunya seperti East Ventures, SMDV, IC Ventures itu.
Dan ini sudah istilahnya investor tidak bakar uang lagi kan.
Kalau Aruna secara operationally kita sudah profitable.
Jadi memang kita berfokusnya setiap ada permodalan itu untuk melakukan ekspansi wilayah-wilayah baru, mengakuisisi nelayan yang seperti itu.
Dan ini sudah ada rencana untuk IPO atau bagaimana?
Ke depannya mungkin ada, tapi untuk saat ini fokus utamanya menambah lagi jumlah nelayan.
Karena dari data kita 2,7 juta nelayan yang gabung di Aruna baru 40 ribu.
Jadi marketnya masih besar sekali.
Masih sangat besar. Cuma mungkin bisa dia.
Ini kan potensi Indonesia sebagai kita kan negara maritim.
Dan dengan jumlah pulau yang 17.000 dan ini garis pantai yang lumayan besar.
Sebenarnya kan potensi kita untuk perikanan itu sangat besar.
Tapi ini tadi mata rantai hulu ke hilirnya dari industri perikanan ini mana yang paling menjadi bottlenecknya?
Yang dari nelayan sampai akhirnya ke meja, taruhlah meja makan atau di restoran.
Kalau saya bisa bilang tantangan terbesar di infrastruktur.
Keunggulan Indonesia ini memang kita adalah negara kepulauan, tapi di satu sisi itu jadi tantangan buat kita.
Kalau kita bicara ikan di Sulawesi, Papua itu banyak sekali ikan.
Tapi untuk bawa ikan itu ke Jakarta yang punya internasional.
untuk mendukung dan mendukung mendukung dan mendukung mendukung dan mendukung mendukung dan mendukung

Membutuhkan waktu cukup lama ya.
Sangat lama, bisa jadi 2-3 hari, betul. Berarti kan harus ada storage 2-3
dua tiga hari betul
Jadi ikannya ikan mau tidak mau kan sudah tidak segar lagi.
Jadi harus ada treatment, harus ada rantai dingin yang kita jaga gitu.
Untuk menjaga kualitas ikannya supaya tetap segar.
Nah, ini bagaimana? Apa yang dilakukan dan dari mana?
Karena ini kan untuk ekspor.
Tapi ekspor masih harus lewat pelabuhan besar tentu.
Secara keseluruhan berapa besar makan waktu?
Dan dari mana pembiayaan itu?
Kalau kami semua cost atau biaya itu sudah kita perhitungkan di harga jual kepada pembeli.
Jadi sih secara tidak langsung kita udah perhitungkan kalau nanti ambil dari mana Indonesia Timur.
Nanti harganya akan kena cost logistik sekian.
Dan itu sih udah atas kesepakatan kita dengan pembeli juga.
Cuma memang yang jadi tantangan kadang ada beberapa daerah yang bahkan kita tidak bicara internet.
Air bersih pun nggak punya gitu.
Nah, ini kan jadi sebuah kendala mau bikin es batu.
Sumber airnya pun nggak ada gitu.
Jadi di sini kami juga bukan cuma fokus di komunikasi dengan pembeli atau nelayan.
Tapi kita coba juga bicara dengan pemerintah setempat gitu untuk sama-sama melihat potensi membangun infrastruktur di desa-desa itu gitu.
Supaya tadi potensi daerahnya bisa terserap.
Contoh infrastruktur yang selama ini sudah berhasil dibangun apa?
Dan di mana ini yang biasanya bisa menjadikan best practice?
Kebanyakan sih kita di Indonesia Timur.
Jadi ada beberapa pulau di Papua itu yang awalnya sama sekali nggak punya internet.
Jadi kita bantu kampanyekan, kita sosialisasikan juga.
Akhirnya ada kementerian, salah satunya Kominfo ya, dengan program Bakti mereka pasang internet tuh di daerah-daerah di Papua.
Nah, semenjak itu komunikasi ke nelayan jadi lancar, jadi lebih mudah.
Kalau untuk ini perangkatnya itu sendiri kan mungkin selama ini nelayan tidak punya kan ini.
Betul, betul. Kalau sekarang sih nelayan tidak semua langsung serta merta punya smartphone.
Tapi setidaknya anak dan istrinya jadi bisa.
Jadi kami tuh komunikasi kadang yaitu via ke anak-anaknya atau ke istrinya.
Makanya di Aruna kita punya komunitas juga yang kerja itu bukan cuma nelayan.
Nah, ini biasanya anak-anak pesisir yang kita pekerjakan untuk mengkomunikasikan apa yang Aruna mau sebagai perusahaan kepada nelayan.
Terus yang kedua kita training istri-istrinya nelayan.
Sekarang ada 527 ibu-ibu pesisir yang kita latih untuk menjadi quality control kita.
Yang menjaga kualitas dari ikan-ikan ini sebelum diekspor.
Luar biasa, jadi berarti ada trainingnya juga ya.
Aruna sekarang sudah 6 tahun, mungkin bisa ini pilot project atau paling nggak tidak best practices yang menunjukkan dengan adanya kehadiran Aruna ini.
Nilai tambah dari produknya itu sendiri plus peningkatan kesejahteraan, ini ada contohnya yang bisa.
Betul. Jadi kita baru melakukan riset dengan LPM Universitas Indonesia.
Jadi salah satu hasil risetnya menunjukkan nelayan yang bergabung di Aruna itu.
Pendapatannya meningkat 3 sampai 12 kali lipat lebih tinggi.
Ini kenapa dan untuk produk-produk apa saja?
Karena Aruna itu mengambil ikan dari nelayannya itu berkelanjutan.
Kalau dulu nelayan itu mau jual ikan dia harus pindah ke desa lain dulu.
Pindah dulu ke desa lain, cari pembelinya, kadang nggak langsung dibayar juga gitu.
Nah, semenjak ada Aruna, ada local heroes kami yang memang tiap hari tuh tinggal sama nelayan gitu.
Dan di situlah transaksinya terjadi, nelayannya jadi bisa menabung.
Jadi mereka bisa dijamin lah akses ke marketnya atau akses ke pasarnya itu.
Jadi tapi dari segi harganya itu bagaimana? Apakah ada jaminan dari Aruna untuk memberikan harga yang lebih baik?
Kalau kita tidak selalu menjanjikan harga kita jadi yang paling bagus karena namanya kompetisi, kadang kompetitor mungkin lebih bagus harganya.
Yang Aruna janjikan adalah keberlanjutan. Kita di dalam kondisi nelayan susah atau senang gitu, kita akan ada di situ terus gitu untuk selalu membeli barang mereka gitu.
Nah, makanya dengan itu nelayan pun jadi tetap engage ke kita karena nggak yang cuma saat barang banyak gitu jadi dibeli, tapi waktu barang sedikit kita beli.
Oke, nah di hasil research ini, survei ini di mana persisnya?
Kalau di sini dari seluruh nelayan yang sudah bergabung. Jadi samplingnya itu dari nelayan Kalimantan, nelayan Sulawesi, nelayan Papua gitu.
Oke, jadi mereka ya tentu saja kan biasanya kan ada middleman ya.
Ini bagaimana keberadaan middleman ini yang menarik?
Yang menarik ada beberapa middleman yang sebetulnya sangat potensial jadi perpanjangan tangan Aruna di lapangan.
Jadi kita nggak langsung meng-cut middleman jadi mereka nggak punya pendapatan.
Kita arahkan mereka jadi semacam agentnya kita untuk mengajak lebih banyak nelayan bergabung, tapi mereka tidak mengendalikan transaksi lagi.
Jadi ini semacam quality control kita, menjadi tokoh kita di lapangan dan menjadi agentnya Aruna untuk mengajak tadi nelayan-nelayan.
Ada berapa sekarang agentnya?
sekarang ada sekitar satu ratus tujuh puluh delapan
178. Di seluruh Indonesia.
Dan kita masih mencari lagi.
Tapi awal-awal kan pasti ada resistensi dan memang keberanian kok tiba-tiba bisa menawarkan bahkan ini memberikan inilah harga yang lebih baik dan pasar yang lebih jelas.
Betul, betul. Bahkan kadang kita bisa bikin pembeli dari luar, misalnya dari Jepang atau US, datang ke desa nelayan.
Nah, ini kan bikin mereka semua merasa terancam ya.
Jadi akhirnya sih kita coba komunikasikan aja, kita sampaikan kalau tujuannya ini baik.
Jadi kalau memang agentnya mau bergabung dengan kita, kita persilakan.
Tapi kalau mau berkompetisi karena mungkin sudah.
Terikat dari turun temurun ya, ya itu juga nggak apa-apa, kita berkompetisi normal.
Ya, tetapi menjaga supaya harga ikannya juga pada konsumen itu tetap terjangkau. Ini.
Ini bagaimana mengatur inilah nilainya itu.
Apalagi kalau dan sekarang yang paling banyak diekspor apa apa saja yang paling laku dan kira kira harganya itu berapa?
Betul. Kalau untuk komoditas kita yang paling laku itu nomor satu tuna.
Kalau tuna ini memang karena sudah kita proses di pabrik pengolahan.
Partner kita ya. Jadi tergantung, ada yang mungkin udah jadi steak, ada yang dia udah di.
Diolah atau dikemas di kaleng.
Yang dikemas di bungkusan gitu. Terus ada yang kalengan juga.
Untuk kepiting itu kita udah bikin di kemasan kalengan.
Terus ada juga mungkin kayak lobster itu kita jual hidup.
Jadi tergantung sama permintaan market, harganya bervariasi, yang paling murah mungkin bisa 50.000, 100.000 ya kalau dirupiahkan.
Tapi paling tinggi gitu ada yang sampai jutaan, misalnya 1.500.000 sampai 2 juta gitu.
Karena mengikuti currency dari negara tersebut juga gitu.
Nah, itu dengan adanya variatif itu jadi bisa meningkatkan tadi sih pendapatan dari nelayan itu sendiri.
Termasuk tadi pengolahan-pengolahan itu kita atur juga semua komponen biayanya lah gitu.
Dan harga dari tunanya itu sendiri taruhlah, tuna paling banyak di Laut Timur kan ya? Timur.
Timur, timur. Nah, tapi di barat juga ada.
Di barat juga ada. Itu ya.
Nelayan biasanya untuk menangkapnya bisa mendapat berapa?
Apakah tergantung supply demand?
Tergantung supply dan demand juga sih.
Sebenarnya kalau harga ikan itu sangat variatif tergantung daerah, tergantung supply demand, tergantung keadaan cuaca saat itu.
Nah, makanya pentingnya teknologi di sini, dia dengan adanya data yang terkumpul, kita jadi punya analytics.
Kita bisa menganalisa, oh saat ini tren harga sedang sekian, kita akan beli ke nelayan juga harga sekian.
Tapi kita informasikan harga ke pembeli itu segini.
Jadi dengan transparansi itu sih.
Nelayan cenderung lebih terima.
Karena ada teknologi juga bisa transparan, kita juga berkompetisi dengan negara-negara tetangga kan yang menjual produk yang sama atau komoditas yang sama.
Kita istirahat sebentar, Mbak Utari.
Tapi kita lanjutkan setelah yang berikut ini, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, di studio ada Utari Octavianti, co-founder and Chief Sustainability Officer Aruna Indonesia.
Sebuah perusahaan yang sebenarnya berbasis teknologi, tapi banyak sekali selama ini membantu nelayan dan juga bisnis perikanan di Indonesia.
Dan rata-rata ini sudah setiap tahun ya ada lebih dari 42 ribu ton ya. Ini.
Luar negeri seperti negara-negara seperti Amerika Serikat, China, dan juga negara-negara tetangga.
Nah, ini pertanyaannya sebenarnya kan potensi pasar domestik itu sangat besar.
Apa untuk meningkatkan potensi mengembangkan ini kan bagian dari bisnis.
Rencana bisnis ke depan juga pasti tentunya.
Dan bagaimana ini kira-kira bantuan atau kolaborasi dengan pemerintah maupun kebijakan apa yang diperlukan?
Untuk supaya industri ini berjalan dengan baik?
Kita melihat kalau potensi di Indonesia ini sangat besar.
Tapi memang tantangannya tadi di infrastruktur dan jarak.
Sehingga mungkin kalau bisa berkolaborasi kita ingin lebih banyak membangun tadi ya titik-titik distribusi.
Untuk memudahkan siapa pun di mana pun itu bisa konsumsi ikan.
Karena cuma dengan cara itu jadinya ikan itu konsumsinya bisa naik.
Seperti misalnya di Jakarta konsumsi nomor satunya salmon.
Padahal salmon ini tuh kita impor.
Nah, ini yang sangat disayangkan kan.
Mungkin edukasi-edukasi terkait konsumsi ikan itu bisa kita tingkatkan sehingga masyarakat jadi lebih tertarik.
Ya, tapi atau mungkin justru lebih mudah mendapatkan salmon daripada ikan-ikan yang didapatkan di perairan lokal.
Betul, bisa jadi karena salmon gampang didapat, mudah diolah gitu.
Jadi memang masih banyak juga tantangan di sisi pengolahan.
Kita harus bikin ikan-ikan kita ini lebih mudah untuk dimasak, mudah dikonsumsi.
Dan harus banyak edukasinya sih kepada pasar.
Tapi kecenderungannya sekarang meningkat konsumsi per kapita.
Jadi itu menjadi satu peluang yang kita lihat untuk bisa masuklah dari Aruna sendiri.
Di Aruna sendiri di beberapa restoran, hotel itu sudah mengambil supply dari nelayan kita.
Nah, jadi ini tentunya kalau semakin banyak restoran, hotel yang menyediakan menu-menu ikan.
Itu bisa berpotensi nelayan kita menjualnya bukan cuma ekspor tapi domestik juga.
Oke, jadi sustainability ini adalah salah satu memang ditawarkan dengan penggunaan.
Teknologi. Jadi selama ini ikan, pengadaan ikannya kan juga tergantung dari harus mencari pasar dulu.
Betul, betul. Kalau di kita yang berbeda adalah dulu nelayan itu berfokus menangkap sebanyak-banyaknya.
Karena mereka pikir tangkap aja terus, nanti ikan masih ada dan pasti akan jadi pemasukan buat mereka.
Mereka tidak sadar saat mereka menangkap banyak, mereka tidak bisa menjaga kualitasnya.
Nah, sementara pendekatan Aruna kita temukan pembelinya dulu, kita informasikan kepada nelayan.
Ikan-ikan yang bernilai tinggi atau high value.
Oke, contoh ikan yang bernilai tinggi selain tuna.
Selain tuna seperti lobster, kepiting, beberapa jenis ikan demersal ya seperti kerapu, kakap.
Nah, itu nilai-nilainya bertinggi semua. Nah, kadang nelayan itu harus diedukasi tentang itu baru mereka aware.
Ternyata menangkap satu dua ikan yang memang sudah layak ditangkap itu lebih menguntungkan daripada misalnya ngebom ikan gitu.
Nah, itu yang kita informasikan.
Ini menarik karena Mbak Utari juga bagian dari Sustainability Officer.
Ini bagaimana menjaga supaya tidak terjadi overfishing.
Ini ternyata kan pasti demand atau permintaan terhadap produk ikan itu semakin lama semakin meningkat.
Memastikan bahwa tidak ada pertama overfishing atau yang menangkap yang usianya masih kecil seperti ya lobster dan lain sebagainya atau kepiting.
Ini ada pemetaannya dan ada juga strateginya.
Di Aruna kami cukup bahkan sangat strict untuk hal ini ya.
Kita memastikan nelayan yang tergabung di Aruna itu harus teregistrasi dulu.
Kemudian kita cek alat tangkap yang digunakan, di mana mereka menangkap, bagaimana metode penangkapannya, dan itu kita sosialisasikan secara rutin.
Sehingga kita itu ada pendataan setiap nelayan datang ini ditangkap di mana, alat tangkapnya apa, ini semua untuk mencegah overfishing.
Selain itu beberapa nelayan juga sudah inisiatif untuk membuat daerah-daerah perlindungan.
Jadi nggak menangkap di daerah tersebut.
Ini dia pengeboman itu masih sering didapatkan atau menggunakan trawler.
Betul, betul. Di beberapa daerah masih kami temukan ada nelayan yang pakai seperti itu.
Tapi kalau dia bergabung jadi nelayan Aruna, itu biasanya kita tidak perbolehkan.
Jadi dia akan kena suspend gitulah semacam itu kalau mereka menggunakan alat tangkap yang tidak, maksudnya tidak didukung sama Dan ini.
Ada pengecekan secara berkala.
Karena keuntungannya Aruna, kita itu betul-betul tinggal dengan nelayan.
Nah, di situ kita bisa monitor nih nelayan Aruna ini kan nelayan kecil, kebanyakan yang di bawah 5 gross ton.
Jadi melautnya itu tidak mungkin jauh-jauh, pasti masih di perairan sekitaran situ dan itu bisa jadi kita monitornya lebih rutin.
Dan kita juga kolaborasi sama ada polisi laut, terus ada dinas perikanan di daerah, penyuluh-penyuluhnya kita kolaborasi.
Bagus ya dengan pemerintah daerah, dengan aparat daerah juga.
Iya betul, kita kolaborasi cukup aktif di beberapa daerah.
Ya, dan saya lihat kalau pemerintah kan ini luar biasa karena ini adalah sebuah upaya yang dilakukan oleh pengusaha.
Dan pengusaha yang masih muda dan paham dengan industrinya.
Kira kira kebijakan ataupun bantuan apa atau infrastruktur apa saja yang harus pemerintah sediakan?
Karena mau tidak mau ini kan juga tergantung dengan kebijakan yang ada.
Sebenarnya sudah ada beberapa inisiatif yang diberikan pemerintah ya di daerah seperti bantuan cold storage.
Bantuan pendingin, terus juga ada bantuan kapal untuk nelayan.
Nah, tinggal nanti pemetaan tepat gunanya aja.
Memang kita harus cek mana nelayan-nelayan yang betul-betul membutuhkan.
Mana yang mungkin dia membutuhkannya bentuknya edukasi, tidak langsung barang.
Nah, itu yang nanti ke depan mungkin bisa kita kolaborasikan juga gitu dengan siapa pun yang mau memberi bantuan kepada masyarakat pesisir.
Oke, tapi dari segi bisnis, bisnis modelnya apa? Dari mana Aruna bisa mendapatkan profit dari?
Tentunya sebagai pemasar gitu.
Aruna mendapatkan margin juga dari sisi kita mendapatkan barang dari nelayan dan kita jual kepada pembeli.
Nah, memang marginnya ini yang kita dapatkan dari setiap transaksi yang terjadi.
Dan cukup bagus, marginnya kira-kira berapa persen?
Kalau sekarang kita sekitar 10 sampai 15% lah.
Cukup bagus untuk tergantung dari komoditasnya.
Kalau kita fokus di high value, marginnya akan lebih tinggi.
Kalau kita fokusnya di low value, kadang fokus di kuantitas ya, jadi semakin banyak mungkin marginnya kecil tapi kuantitasnya cukup besar.
Apa rata-rata feedbacknya untuk penggunaan ini? Ini cukup mudah menggunakan aplikasinya dan apa keluhannya?
Kalau sekarang aplikasinya lebih banyak kita tujukan ke local heroes-nya tadi.
Jadi local heroes yang operasikan, nelayan yang datang tanya data mereka.
Tapi kerennya sekarang yang saya amati sudah mulai bermunculan nelayan muda.
Nah, nelayan muda ini mereka pintar main sosial media, sudah mengerti pakai beberapa apps.
Jadi mereka yang request mau punya aplikasi sendiri supaya bisa monitor dan lain sebagainya.
Jadi kita lagi aktif mengumpulkan feedback dari nelayan-nelayan muda ini.
Tapi mereka bisa juga memasarkannya sendiri lewat platform sosial media mereka.
Atau harus lewat PT?
Sebetulnya kalau dari kami, kami menyarankan untuk melalui kita.
Tapi kalau mereka tidak nyaman gitu dengan entah penawaran dari kita atau kondisi saat itu dan mereka punya pasar lain, kami persilahkan.
Tapi biasanya kami ingatkan juga karena kadang ada nelayan yang namanya transaksi online ya.
Kadang ada yang mungkin kena tipu segala macam.
Nah, itu kita edukasi ke nelayannya juga untuk berhati-hati.
Nah, itu masalah pembayaran dan lain sebagainya selama ini tidak ada ini.
Kalau di kita sih.
Pakai apa ininya untuk?
Ini menarik. Ini salah satu tantangan lainnya.
Karena di beberapa daerah nelayan mungkin ada yang punya rekening.
Nah, ini jadi salah satu tantangan tentunya buat Aruna juga gitu.
Kita mau nggak mau sama nelayan harus cash.
Bukannya nelayannya nggak mau pakai rekening.
Tapi memang nggak ada ATM dan jadi mereka mau belanja pun susah gitu.
Ini bagaimana dan untuk mentransfer profitnya kepada mereka, hasil jualnya itu jadi masih pakai cash? Masih pakai cash.
Di beberapa tempat kami masih pakai cash.
Ini jadi tantangan buat kita, kita sudah komunikasikan dengan beberapa perbankan gitu bahwa ada kendala ini gitu.
Bahkan ada beberapa juga teman-teman startup yang punya inisiatif bikin mesin setoran cash dan lain sebagainya, itu juga kita kolaborasi lah.
Di beberapa tempat sudah mulai bertransformasi, tapi beberapa tempat masih tetap cash sampai sekarang.
Tapi rata-rata mereka semua punya akses atau satu keluarga nelayan itu minimal punya akses ke perangkat kan, ke HP gitu.
Nah, ini sebenarnya kan cashless bisa lewat transfer.
Sebenarnya ada yang Mobile atau.
Ya bukan lewat bank sih, tapi menggunakan fintech atau ini online.
Bisa di beberapa daerah, tapi memang ada beberapa yang bahkan tidak ada sama sekali sih aksesnya.
Karena memang Aruna itu kerjanya di kepulauan kecil-kecil itu.
Nah, di situ Dan di situ ikannya banyak.
Di sana ikannya banyak.
Itu tantangan terberat saat ini.
Iya, itu tantangan terberat saat ini adalah menjangkau daerah-daerah pesisir yang sangat jauh.
Menjaga rantai kualitasnya dan tadi masalah apa ya transaksinya karena masih harus sangat cash gitu di beberapa tempat.
Ya, dan tentu saja menjaga sustainability, keberlanjutan dari ikan yang ada di laut.
Nah, terakhir ini kan sudah 7 tahun ya sekarang beroperasi, apa dalam strategi untuk pengembangan berikutnya dan cita-cita berikutnya apa yang akan dilakukan?
Kami coba reflect perjalanan Aruna 7 tahun terakhir, kami melihat sudah waktunya Aruna berfokus ke tiga hal yang mungkin lagi banyak dibicarakan di masyarakat, yaitu ESG mereka sebutnya.
Kita melihat nelayan ini tuh jangan cuma difokuskan kepada aspek profitnya.
Tapi gimana nanti governance atau tata kelolanya nelayan ini terstandar gitu.
Jadi bukan cuma nelayan ya nelayan aja, tapi padahal nelayan ini kan punya izin-izin yang harus dimiliki.
Kemudian masalah penjaga lingkungannya juga seperti apa, aspek sosialnya nanti kita ukur seperti apa.
Sehingga kalau menjaga tiga aspek ini, pembeli pun negara mana pun bertransaksi dengan Indonesia akan senang karena semuanya lengkap gitu.
Nah, ini kan yang bikin kita kalah kompetisi sama Vietnam dan lain sebagainya, mereka lebih lengkap dari sisi aspek ini.
Nah, harapannya di tahun-tahun berikutnya Aruna akan lebih berfokus kepada tiga faktor ini dan jadi lebih berkelanjutan, kompetisi dengan negara lain juga bisa dimenangkan dari Indonesia gitu.
Iya, nah sekarang tim di Aruna sendiri selama 7 tahun ini sudah berkembang menjadi berapa?
Sekarang udah sekitar 300 400-an lah timnya. Tapi itu sudah termasuk di seluruh Indonesia gitu.
Iya, luar biasa. Utari ini sangat menginspirasi ceritanya.
Dan bukan saja menciptakan suatu bisnis model.
Tapi saya lihat di sini social entrepreneurship-nya itu sangat sangat tinggi ya, memperhatikan keberadaan kesejahteraan dari nelayan yang memang sangat dibutuhkan ya untuk membantu mereka.
Kan rata-rata mereka masih taraf hidupnya kan masih secara ekonomi kan masih terbelakang.
Dan yang tidak kalah penting itu menjaga sustainability-nya supaya ikan-ikan di Indonesia juga laku, tapi tetap ada untuk anak cucu kita ya. Sustainability ini sangat-sangat penting.
Terima kasih banyak.
Tari atas waktunya dan insightnya.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar akan segera kembali dan sekali lagi kita akan kembali bersama seorang perempuan inspiratif lainnya yang juga concern atau peduli pada pemulihan ekonomi nasional dan juga membantu masyarakat agar hidupnya lebih baik.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, tadi kita sudah berbincang dengan seorang perempuan inspiratif yang peduli dengan kondisi nelayan.
Nah, ini ada satu lagi perempuan yang tidak kalah yang memberikan inspirasi, perempuan kekinian yang peduli pada semua orang.
Terutama untuk urusan dompet.
Dan kondisi keuangan. Di studio saya sudah ditemani Prita Hapsari Gozi.
Prita, apa kabar?
Baik, Mbak Desi.
Dan kalau kita ini biasanya setelah Lebaran dan juga ini pengeluaran kan biasanya itu menjadi salah satu yang concern ya.
Lebih banyak ke pengeluaran, tapi yang harus dipikirkan adalah pemasukannya juga.
Nah, Prita, ini mengenai keuangan ya, bisa sedikit cerita ya.
Apa kira-kira yang ditawarkan oleh ZAP Finance dan mungkin sedikit latar belakang Prita sendiri yang saya lihat masih muda.
Tapi sudah berkecimpung menjadi CEO yang ahli dalam mengelola keuangan.
Jadi selama ini rajin menabung ya.
Ya, begitulah Mbak Desi.
Terima kasih ya.
Saya tuh mungkin bisa dibilang way back pada saat masih kuliah.
Jadi kuliahnya kan memang accounting.
Saya dari FEUI, kemudian nerusin ke University of Sydney, again accounting lagi.
Nah, selagi Jadi
Urusan ini angka-angka itu.
Gitu, emang suka dari kecil.
Nah, pada saat di sana itu saya masih nungguin suami saya selesai S2.
Terus bapak saya call.
Kamu kuliah lagi.
Nah, di situ kenal financial planning.
Jadi asal muasalnya kenal financial planning itu karena memang kuliah.
Lagi S2 di financial planning.
Oh, jadi ada ya?
MBA-nya, jadi financial planning.
Ada, jadi itu memang kekhususan kalau di Australia tuh memang kan mereka punya kayak lebih yang vocation gitu ya.
Jadi aku jadi baru menyadari, oh ternyata ada nih ilmu ngatur gaji orang.
Iya, dan sangat-sangat practical ya.
Tapi saat itu rasanya masih tabu ya kalau di Indonesia ya kita bertanya atau orang sharing tentang gajinya berapa tuh kayak aneh banget, dianggap kayak.
Sebenarnya di seluruh dunia juga agak Seperti itu ya.
Sungkan ya. Sungkan ya.
Apalagi di Indonesia.
Tapi pada saat saya ikut itu saya juga kaget gitu. Apa nih mempelajari tentang penghasilan pribadi, rumah tangga.
Saya pikir tadinya financial planning itu corporate.
Nggak taunya kok ini ngurusin gaji orang.
Ternyata later on, belasan tahun kemudian, saya menyadari bahwa itu ilmu yang menyelamatkan saya dan keluarga.
Oke, apa yang waktu itu yang terjadi? Sempat ini juga jatuh bangun lah dari urusan bisnis.
Jadi saya kan menikah muda.
Punya anak pertama di usia belum 25 tahun, Mbak Desi.
Nah, otomatis itu benar-benar merupakan pilihan antara penghasilan kita yang fresh grade itu.
Ini mau dipakai ke mana?
Apa mau bangun rumah?
Atau dana sekolah anak.
Atau kepingin kayak teman-teman lain liburan ke sana kemari dan seterusnya.
Jadi ini sebuah pilihan yang betul-betul perlu memprioritaskan.
Dan ternyata dengan memahami financial planning, akhirnya kita jadi paham bagaimana cara membuat prioritas.
Itu walaupun jumlah pemasukan.
Itu berapa saja, tapi harus ada prioritasnya.
Dan sekarang setelah saya menjadi financial planner mungkin selama 14 tahun,
Saya menyadari bahwa kunci orang pensiun nyaman alias nanti income-nya sustain.
Adalah kemampuan dia untuk mengelola diri dan membuat prioritas.
Membuat prioritas dan juga biasanya kalau orang pensiun, dia kan lifestyle-nya atau gaya hidupnya kan nggak ingin terlalu berubah.
Nah, ini bisa dilakukan dengan financial planning.
Karena di dalam financial planning itu kita akhirnya menyadari bahwa bukan hanya ada kebutuhan dan keinginan, tetapi juga ada hasrat.
Oke, sekarang kalau milenial ya.
Nah, saya lihat kan milenial apalagi dengan gaji pas-pasan, sementara mungkin harga properti, harga rumah dan lain sebagainya cukup tinggi.
Dan mungkin masih terlalu lama nunggu warisan.
Kalau ada ya.
Tapi dan maunya banyak kan.
Karena saya lihat tuh gaya hidup sekarang, apalagi dengan begitu banyak akses kepada pinjaman dan lain sebagainya, itu sangat konsumtif.
Apa kira-kira yang perlu diingat?
Taruhlah misalnya kalau gajinya istilahnya pas-pasan lah buat anak muda sekarang masih first ini salary gitu ya.
Jadi pertama yang pasti kita lihat itu adalah kita mesti membangun yang namanya good money habit.
Karena pada saat kita membangun good money habit,
Dan kita akan tahu apakah kita membeli karena
dan kita akan tahu apakah kita membeli karena maunya bagus

Ya. Karena
aduh gitu ya
Tapi kan pasti tahu dong ada terminologi yang bilang bahwa price is what you pay, value is what you get, gitu.
Sehingga kalau kita selalu digerakkan oleh promo-promo saja, kemungkinan besar nanti barang mungkin numpuk tapi tidak bermanfaat.
so good money habit is the first thing that semua orang harus punya dan itu harus dibangun dari sejak dia masih first jobber
Is the first thing that semua orang harus punya dan itu harus dibangun dari sejak dia masih first jobber.
Oke, caranya gimana, apa yang harus dilakukan, dan bagaimana mengelolanya dari segi angka-angkanya?
Pertama dia harus buat the budget namanya.
Nah, saya tuh selalu bilang bahwa budgeting itu sebenarnya metodenya banyak.
Tetapi yang paling tengah-tengah itu adalah metode dibagi tiga.
Jadi untuk kehidupan yang ini kebutuhan hidup, untuk menabung tentu saja masa depan.
Dan playing ini harus.
dan playing ini harus ya
karena masih muda
Karena masih muda.
Bukan cuma muda, yang udah pensiun pun pasti masih pengen playing kan, Mbak Desi?
Bisa untuk hobi, untuk liburan, dan lain sebagainya.
Jadi taruhlah misalnya gaji sebulan 10 juta gitu.
Jadi 5 juta untuk living.
Nah, ini harus mencakupi apa saja kalau living?
Karena antara wants and needs kan agak berbeda. Betul,
Biasanya makan, minum, transportasi, terus tempat tinggal.
Jadi kebutuhan fisiologis kita, Mbak Desi. Ya.
Jadi kalau kita pakai hierarchy of Maslow itu yang paling rendah itu.
Yang kebutuhan Jadi bayar kos misalnya atau bayar cicilan.
Nah, terus ada playing.
Jadi sebenarnya pengeluaran kita tuh 70.
Karena kan 5 tambah 2.
Nah, di playing ini orang boleh punya wants atau bahkan dia punya desire tuh boleh.
Dan itu sebenarnya di situ semuanya.
Jadi di sini bisa untuk jajan.
Atau liburan dan lain sebagainya.
Mau beli tiket konser, monggo.
Nah, orang berpikir saving itu cuma nabung.
Padahal di dalam komponen saving ini ada yang namanya dana darurat.
Ada yang namanya premi asuransi.
Ada nabung karena kita kepingin membeli sesuatu.
Dan ada investasi.
Nah, itu memang harus dikelola.
Itu first things first yang memang dia mesti punya.
Nah, untuk bisa melakukan itu, maka dia harus secure the income.
Secure income ini artinya orang harus sadar bahwa sebelum kita berinvestasi emang kita mesti kerja, Mbak Desi.
Nah, ini kuncinya harus punya pekerjaan dengan gaji stabil setiap bulan baru bisa melakukan ini.
Tapi kalau sekarang kan banyak, apalagi setelah COVID, misalnya banyak PHK atau ingin usaha sendiri dan lain sebagainya.
Kalau misalnya dia belum sempat membangun aset yang sifatnya produktif.
Maka dia memang harus mau untuk merubah dirinya dia.
Harus mau ya istilah orang zaman sekarang tuh investasi diri, tau kan.
Yang katanya investasi leher ke atas apa segala macam.
Tapi aku bilang jangan cuma berhenti di investasi leher ke atas, tapi juga harus dipraktekin.
Itu kan kunci banget ya.
Dan untuk bisa praktek itu memang tantangannya pasti banyak.
Tapi dari income yang mungkin rasanya receh, itu kalau dikumpulin kan banyak, Mbak Desi.
Dari situ dia harus secure income dan dia harus mau untuk ngebagi jadi tiga tadi.
Karena pada saat dia ngebagi jadi tiga.
Dia akan punya kebiasaan untuk mengumpulkan aset yang mungkin sekarang rasanya apa sih dapat dari obligasi.
Receh banget, cuman mungkin dia menganggap 100 ribu per bulan apa artinya.
Tapi yang dia nggak sadar, dia bangun habit tadi itu.
Nah, pada saat nanti penghasilannya dia lama kelamaan membesar.
Maka yang tadinya cuma receh 100 ribu per bulan itu biasanya secara statistik itu menjadi besar.
Bisa 10 juta per bulan, bahkan nantinya mungkin bisa berapa puluh juta per bulan.
Kuncinya ini long term kan, jangka panjang.
Karena kalau sekarang kalau kita lihat misalnya pasar modal ya itu.
Fluktuatif itu kita juga misalnya seperti spot jantung sendiri.
Wah, ini saya beli harga saham sekian, bukannya untung tapi ternyata harga.
Tapi harus ada financial literacy-nya juga yang harus dilakukan ya.
Exactly. Nah, terakhir itu adalah baru manage spending.
Kalau kunci kebahagiaan itu, kalau penghasilan 100, spendingnya 99.
Nah, itu kita mendapatkan yang namanya happiness.
Tapi kalau ya penghasilannya 100 tapi spendingnya 101, itu jalan menuju ketidakbahagiaan.
Karena kita akan berhutang.
Kita istirahat sebentar, tapi ini sangat-sangat menarik.
Tapi perlu juga nih contoh-contoh di mana kalau pola ini kita ikuti ternyata kita memiliki target-target financial yang memang kita inginkan.
Untuk jangka panjang.
Supaya bisa pensiunnya juga happy.
Jangan ke mana-mana, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Prita Hapsari Ghozie, CEO dan
Dan ini Zap Finance berdasarkan pengalaman Prita sendiri ya waktu itu.
Itu bagaimana akhirnya mengelolanya?
Apa yang dijadikan prioritas waktu itu antara misalnya menyicil untuk beli rumah atau membesarkan anak karena dibutuhkan mungkin juga untuk makan, pendidikan dan lain sebagainya.
Itu apa yang di ini?
Jadi I started my job itu sebagai karyawan di sebuah technology company dari US gitu.
Saya dan suami begitu.
Kemudian waktu punya anak pertama, penghasilan terbatas, akhirnya kita memilih untuk dana pendidikan anak.
Kalau untuk bangun rumah belum bisa.
Kita nabung nih 7 tahun kemudian baru kita bisa bangun rumah.
Nah, di saat saya punya anak kedua, di situ saya resign.
Jadi liburan tuh ya enggak gitu ya.
Pokoknya memang larinya ke sana karena itu yang jadi prioritas kita.
Nah, pada saat saya punya anak kedua itu saya memutuskan untuk resign.
Dan membangun ZAP Finance yang merupakan perusahaan keluarga.
Nah, ini jadi income sendiri ya.
Jadi income, tapi kan tidak langsung ya Mbak Desi ya.
Tahu sendiri dong namanya membangun sebuah usaha itu tidak mudah.
Apalagi pada masa itu bingung mau ikut orang lain juga, mungkin perusahaan yang sejenis yang benar-benar sesuai dengan apa yang saya mau bangun juga nggak ada.
Ya udah jadi bikin sendiri kan.
Padahal tidak punya ilmu sebagai entrepreneur sama sekali.
Tapi sampai sekarang lumayan cukup sukses.
Maksudnya kan setiap bisnis ada resiko.
Nah, ini kita bicara juga mengenai ini financial planning untuk bisnis.
Dan juga kalau bisnis itu biasanya juga urusan dengan utang.
Dan nah, masalah mengelola utang ini kan juga harus menjadi bagian ya dari financial planning.
Apalagi sekarang dengan ya kita dengan pola hidup konsumtif, banyak sekali tawaran untuk kredit tanpa agunan.
Pay later, pokoknya belanja sekarang, urusan bayar nanti.
Nah, tapi harus ada planning juga bagaimana mengelola utang.
Kalau pada saat itu tentang bisnis itu of course kita harus tahu tujuan.
Dan kalau saya berprinsip bigger is not always better, Mbak Desi.
Jadi artinya pada saat itu kita memang mau mengambil modal yang memang bisa kita kelola.
Waktu itu pinjam dari mana untuk memulai bisnis Zap Finance?
Jadi memang bootstrap sendiri.
Oke, bukan nggak ada bank orang tua.
Nggak ada, orang tua kasih ilmu.
Karena ayah saya dulu adalah tokoh pasar modal juga.
Jadi ilmu saya dari beliau banyak banget gitu kan.
Terus udah begitu, apa namanya, saya bangun pelan-pelan reputasi, di build credibility, lama kelamaan klien pun hadir.
Dan repeating clients itu sih sebenarnya kuncinya karena mereka happy, mereka puas, mereka sampaikan kepada yang lain.
Udah berapa tahun sekarang ZAP Finance?
Tahun dan nah, profil dari klien-klien itu sendiri seperti apa dari segi ininya, latar belakang, pekerjaan, usianya dan.
Pun ujungnya adalah employee-nya, tetapi di-manage sama corporation-nya.
Gitu, karena kan saya tetap orang bisnis, Mbak Desi.
Jadi again, karena saya tahu yang bisa saya handle adalah itu dan kita harus profitable.
Karena saya punya prinsip business is not just business ya, Mbak.
Jadi memang harus profitable, so itu yang membuat kita bisa sustain.
Nah, sama sebenarnya prinsipnya dalam pengelolaan keuangan rumah tangga.
Kalau kita mampu untuk mengelola diri kita, tahu apa kapasitas kemampuan finansial kita.
Kita nggak akan mudah ngambil paylater.
Kita boleh ngambil paylater.
Tapi banyak sekali promo, iming-iming untuk bahwa ini kenapa harus menunggu gitu.
Ya bebas dong, dia mau bikin promo marketing kayak apa bebas.
Tapi tergantung pada diri kita sendiri untuk merem ya.
Jadi berarti apa dong yang menjadi penyebabnya?
Nah, itu biasanya akan saya cari tahu.
Kalau memang penyebabnya adalah ada satu kondisi yang berat, misalnya ada yang tiba-tiba sakit keras.
Dia nggak punya asuransi.
Menurut saya itu tidak akan berlanjut, Mbak.
Itu biasanya setelah sampai titik tertentu masalahnya selesai.
Tapi pada saat misalnya akar masalahnya adalah penghasilannya memang tidak bisa menutup biaya hidupnya.
Nah, itu yang akan terus-terusan berlanjut gitu.
Nah, apa konsultasi untuk itu?
Nah, untuk itu memang dia harus mendata ulang atau nyatet.
Karena kalau di kepala itu nggak bisa.
Jujur pada diri sendiri ya.
Dan biasanya kalau itu terjadi di sebuah perusahaan, mereka mengkonsultasikan karyawannya ke kami.
Itu kita biasanya runut.
Apa yang membuat Anda berada dalam posisi sekarang?
Jadi walaupun itu kayak flashback 10 tahun ke belakang, nanti ketahuan, Mbak.
Ternyata ada yang titiknya, oh rupanya saat dia menikah, dia dapat pasangan yang butuh gaya hidup yang seperti apa.
Ada juga yang ternyata oh dia itu.
Tidak paham pinjaman perusahaan itu ternyata adalah sebuah pinjaman yang harus dibalikin.
Dia pikir tambahan penghasilan.
Bukan bonus, tapi ternyata pikirannya adalah bonus.
Ada yang salah paham gitu ya.
Jadi pikirannya bonus, dia bilang teman saya dapat itu jadi mobil, saya juga mesti jadi renovasi rumah.
Tapi kan itu dibayar, Pak, dengan gaji Bapak sendiri gitu.
Dan itu kan akan mengurangi porsi pesangon Bapak, saya bilang gitu.
Nggak sadar, Mbak, gitu.
Sama, paylater juga demikian.
Nah, kunci dari paylater ini kalau ternyata adalah yang kedua, di mana kita sulit mengatur gaya hidup kita.
Itu sebetulnya adalah delaying gratification.
Aku yakin Mbak Desi pasti pernah dengar Exactly. Yang marshmallow test, iya. Aku kalau Tapi itu
Tapi itu lebih ke karakter ya mungkin.
Tapi kalau saya lihat ini dengan begitu mudahnya ada fintech dan online payment dan lain sebagainya.
Sementara jumlah yang mau dikonsumsi, belum lagi gaya hidupnya ikut-ikutan.
Melihat dari Instagram dan sosmed, wah ini ada holiday-nya ke mana.
Nah, ini bagaimana, Prita?
Saya lihat ini salah satu yang menjadi tantangan sendiri bagi milenial.
Karena gaya hidup ini sekarang segalanya kan.
Mau pamer semuanya di sosmed gaya hidupnya.
Nah, memang kalau itu sih akhirnya gini.
Secara financial, cara kita mengelolanya adalah dengan membuat pos-pos rekening tadi.
Itu saya tuh nganjurin gini dulu nih.
Oke, kita sekarang coba dulu nih.

Kita punya misalnya satu rekening tabungan yang memang kita pakai buat living.
Jadi transfer-transfer, bayar-bayar semuanya dari situ.
Terus si playing itu katakanlah mau pakai dompet digital.
Ya udah link lah ke apa namanya e-commerce favorit atau apa ini itu.
Tapi ada ceilingnya, ada.
Ada ceilingnya, ada batasnya.
Jadi per hari tidak boleh lewat sekian.
Terus saya bilang, tapi masih kegoda Mbak, ambil misalnya si bayar tunda atau cicilan tanpa bunga atau gimana.
Kalau udah orang dewasa ya kalau memang merasa tidak bisa.
Tapi kalau dewasa itu kan sebenarnya dia akan secara sadar dia ngeklik ya, Mbak, gitu kan.
Jadi saya bilang, at the end of the day kuncinya adalah pengendalian diri.
Sistem itu hanya membantu kita, mempermudah.
Kuncinya ada di jari sendiri, di tangan sendiri.
Tapi kan habit ini, kebiasaan ini dibangun dari kecil.
Financial literacy ini idealnya dimulai kapan?
Dan dengan anak-anak Prita sendiri itu sudah mulai diajarkan mengelola uang jajannya misalnya.
Jadi yang paling pertama sebetulnya.
Adalah ngajarin value of money.
Jadi aku biasanya ngasih tahu.
Oke, kalau mau beli mainan ini ekivalen sekian burger misalnya gitu.
Jadi dia tahu, oh kalau beli mainan ini rupanya itu bisa kasih makan sekian teman-teman gitu.
Jadi, oh ini mahal ya, Bun.
Yang ini enggak.
Jadi di situ ternyata mulai.
Kalau mengelola uang saku, Mbak Desi, itu sebenarnya baru bisa dilakukan di atas 4 SD.
Dan cara ngasih uang sakunya juga beda.
Kalau SD masih bisa kasih harian.
Jadi yang penting dia belajar dulu.
Udah mulai SMP kelas 3 itu kita kasih mingguan.
SMA itu kita kasih 2 mingguan.
Nah, itu sudah diajarkan untuk melakukan prioritas gitu.
Biasanya apa sih anak-anak ini prioritasnya bagi mereka yang perlu diajarkan?
Nah, dua anak saya tuh menarik.
Yang satu itu very minimalist gitu.
Bahkan saya bahkan harus menganjurkan dia untuk ayo beli sepatu lagi gitu.
Karena buat dia beli sepatu kadang-kadang dipakai buat segala hal gitu kan.
Yang pertama, nggak ada masalah.
Bahkan dia sudah belajar investasi juga gitu.
Karena kebetulan udah punya KTP.
Nah, yang kedua sempet nih gitu.
Biasalah perempuan ngelihat di media sosial bener gitu.
Jadi kayak, aduh lucu banget nih.
Apa ada squishy, apa ini itu gitu kan kepingin.
Ya saya bilang terserah mau punya keinginan nggak apa-apa.
Tetapi hanya boleh pakai dari yang ada di situ.
Lama kelamaan dia berpikir kan.
Kalau sumber dayanya segini, saya pakai beli buat yang ternyata saya lupa.
Sebulan kemudian rugi juga ya, Bun, gitu kan.
Akhirnya jadi dianya sendiri nih yang memahami bahwa oh kenikmatan.
Pemakaiannya berapa lama?
Nah, itu memang nggak bisa instan, Mbak Desi.
So buat semua teman-teman lain yang memang mengalami masalah serupa.
Itu aku sangat menganjurkan untuk menggunakan metode kakebo.
Yang dari Jepang itu.
Jadi metode Kakeibo itu membagi bahkan jadi empat.
Kalau tadi kan aku tiga.
Ini ada tambahan lagi.
Empat, yang keempat itu adalah optionals.
Supaya dia tahu bahwa emang seberapa banyak sih sebenarnya dia membutuhkan.
Untuk yang si optional leisure tadi itu.
Dan kalau kakeibo itu nggak boleh pakai gadget, Mbak.
Tetapi harus ditulis.
Ternyata ada kaitannya, saya bukan dokter ya.
Tapi ada kaitannya antara menulis dengan mindfulness.
Jadi lebih sadar ya bahwa oh ternyata selama ini saya boros.
Atau ternyata ini nggak perlu.
Atau ya delay gratification itu sendiri.
Itu saya anjurin banget.
Sangat ini ya.
Sangat gampang untuk diterapkan.
Perlu disiplin yang khusus.
Oh, kalau disiplin itu dibangun.
Tapi menerapkannya sebenarnya kalau ada niat mudah banget.
Mungkin terakhir ini.
Kapan perlu mengajarkan anak mulai menabung?
Karena ya kunci supaya kita tidak hidup berutang itu.
Mulainya itu kebiasaan menabung.
Jadi earning, spending, saving, donating.
Itu empat tuh kunci yang anak mesti tahu.
Jadi kita kalau earning kan dari penghasilan.
Kan kita kan ngasih dia uang saku tuh earningnya dia lah.
Spending itu pengeluaran yang idealnya harus lebih kecil dari jauh lebih kecil daripada earning.
Kemudian saving tentu saja.
Itu untuk anak-anak tahu itu dulu.
Itu sebenarnya udah bisa diajarin dari sejak dia pertama kali pegang uang.
Jadi angpau-angpau Lebaran dan lain-lain itu sebenarnya udah bisa banget.
Jadi selama ini ZAP Finance lumayan ya dari cash flow-nya.
Karena yang penting cash flow oke?
Dan itu diterapkan dalam pengelolaan bisnis sendiri ya?
Karena my apa namanya principle itu adalah bisnisnya harus sustain.
Harus bisa bermanfaat.
Dan ini luar biasa pentingnya ilmu ini.
Karena biasanya uang, walaupun uang tidak boleh kita jadikan tujuan hidup.
Tapi sering menjadi sumber segala macam masalah.
Ya, bukan saja dari bisnis, tapi dari segi kehidupan pribadi.
Bahkan dari perkawinan, pernikahan itu bisa cekcok gara-gara karena masalah uang yang tidak dikelola dengan baik.
Jadi terima kasih atas insight-nya.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa, stay safe, bye-bye.